Mendung dan kabut tipis masih berkelayut di Jorong Rimbo Data.
Nagari Sungai Nanam, Kecamatan Lembah Gumanti, Solok, Sumatera Barat.
Saat sekelompok petani yang tergabung dalam kelompok tani Tuah Sayu.
Memanen bawang merah di lahan mereka.
Lahan di atas ketinggian 1.400 meter di atas permukaan laut ini.
Rupanya cocok untuk ditanami bawang merah.
Hasil panen bawang merah di wilayah ini memiliki bentuk sedikit berbeda.
Dibanding bawang merah yang dihasilkan sentra bawang merah di dataran rendah.
Seperti Brebes, Jawa Tengah.
Bawang merah produksi Solok memiliki bentuk lebih besar.
Dengan kulit lapisan yang juga lebih tebal.